Polisi menyita 69 unit sepeda motor yang diduga milik pendemo saat aksi demonstrasi menolak RUU Omnibus Law Cipta Kerja di kawasan Patung Kuda, Jakarta Pusat pada Selasa 13 Oktober lalu.
Kendaraan itu ditinggalkan oleh pemiliknya ketika demo mulai berlangsung ricuh dan massa dipukul mundur oleh polisi. Polda Metro Jaya hingga Kamis siang masih menunggu.
Pemilik sepeda motor yang meninggalkan kendaraan mereka tersebut di kawasan sekitar Patung Kuda dan Sarinah Thamrin, Jakarta Pusat saat terjadi unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja pada Selasa sore lalu. Petugas menduga kendaraan itu milik para pendemo dan total ada 69 unit kendaraan roda 2 yang diangkut polisi yang beberapa di antaranya tanpa plat nomor. Pihak kepolisian meminta

Pemilik kendaraan itu dikenai sanksi tilang sesuai dengan pasal 287 ayat 3 tentang parkir liar dengan sanksi sebesar denda Rp250.000. Motor-motor ini sudah kami data dan sampai dengan hari ini sudah ada 25 orang yang datang untuk mengambil. Namun demikian ada prosedur dan tata cara yang harus dipenuhi. Contohnya seperti membawa kelengkapan surat-surat. Dan tetap akan kita lakukan penilangan dengan pasal 287 ayat 3, yaitu larangan parkir, karena semua motor ini diparkir tidak pada tempat.